Ini kan jalur balapan sepeda.
Aduh, pasti orang tadi pesertanya.
Aduh, kasihan banget tuh orang.
Mas gak apa-apa?
Aduh, oh, kena gabah ya?
Sini, sini, sini. Aku bantu ya. Aku.
Sebentar ya.
Lo yakin gak mau mundur, Kak?
Daripada ntar lo malu, mendingan lo di barisan pendukung gue aja.
Enggak, mereka nggak bisa nangkep aku, nggak bisa.
kak malam banget pasti kita berdua

Laura, mendingan aku kasih.

masih sebentar ya sini sini aku bantu
udah aku udah hilang gabahnya
kau adalah kita

Kakak, malang banget nasib lo.
Duh, jangan-jangan aku salah lagi.
kan dia aja
Sepeda. Aduh, pasti orang tadi pesertanya. Aduh, kasihan banget tuh orang. Ya ampun. Mas, sini, sini. Aku bantuin. Mas gak apa-apa? Aduh. Maaf ya, maaf. Maaf ya. Aduh. Oh, kena gabah ya? Sini, sini, sini. Aku bantu.
Kau adalah getaran jiwa. Kau adalah jantung hatiku. Kau mimpi yang indah untukku. Kok ngeliatin aku kayak gitu? Di mata. Siapa yang
Ketinggalan deh. Lagian gabah-gabah itu tadi aku lihat dari dalaman kamu kan?
Kenapa kamu lempar ke arah aku?
Kalau kamu nggak ngelempar, aku udah sekarang juara, tau nggak?
Iya, aku minta maaf ya. Abis aku pikir kamu tuh orang jahat suruhannya Bang Jaja.
Bang Jaja? Siapa tuh Bang Jaja?
Nyerang kamu segala lagi. Kamu pikir ini film action? Hah?
Aku gak bohong kok, beneran aku tuh dikejar sama mereka, soalnya aku dipaksa nikah sama Bang Jaja.
Aku gak percaya. Kebanyakan nonton sinetron tau gak kamu?
Ih, itu.

Ini orangnya nih. Susah.
Aja lu. Sini sini kita sini. Enggak. Ayo. Enggak, saya nggak mau. Nggak mau, saya nggak. Sini lu.
Bawa.
Hei, kalian semua nggak malu apa? Kalian bertiga tuh cowok, ngeroyokin satu cewek. Nggak fair tau nggak?
Lo siapa lo, ha? Lo bocah ingusan gak sok-sokan lo ya. Bikin masalah sama gue lo. Bisa nyesel lo sama gue lo.
Gak usah jadi sok pahlawan kesiangan lo.
Percuma lo ngelawan kita bertiga, gak bakal bisa ngalahin kita.
Udah mending pulang aja lo.
karena gue orangnya penasaran
Songong juga nih anak.
Udah lama gak mukulin orang soalnya.
Iya, makasih banyak loh Mas ya udah bantuin aku. Aduh, Mas tuh bener-bener baik banget.
Ya iyalah, aku tahu aku baik. Sekarang coba kamu pikir, hah? Kamu udah nyelakain aku ya. Kamu udah jahatin aku. Terus aku tetap baik sama kamu. Lagian kamu ngapain sih urusan sama orang-orang?
kamu mau siap

Tadi aku udah bilang.
Aku tuh dikejar kejar sama mereka, dipaksa nikah sama bosnya mereka.
Soalnya bapakku tuh utang sama bosnya mereka.
Katanya utangnya bakal dihapus.
Tapi aku harus nikah sama bosnya.
Aku gak mau, bapakku juga gak setuju.
Yaudah, yaudah, yaudah, aku nggak mau tahu deh pokoknya.
Kalau sampai mereka macam-macam lagi sama kamu.
Kamu cari polisi yang terdekat.
Kamu laporin ke mereka.
Iya, ini sekali lagi makasih banyak ya.
Aku doain semoga selalu bahagia.
Dapat pacar yang baik, yang soleha.
Biar pantas dijadiin istri.
Habis dengerin doa kamu, kenapa badan aku jadi gatel-gatel ya?
Ya itu mah bukan karena doa aku.
Itu pasti gatel-gatel karena gabah tuh.
Terus gimana nih?
Oh, deket sini ada sungai kok.
Kamu mandi aja di situ, aku yakin gatelnya pasti hilang.
Ya, mau gak? Aku anterin pakai delman.
Sepedanya kamu ikat aja di delman aku.
Nah, kamu mandi di sini aja ya.
Anggap aja ini kamar mandi alam.
Oh, kalau buat baju tenang aja deh.
Biar nanti aku aja yang urus ya.
Kamu tenang aja.
Yang penting sekarang kamu mandi aja dulu.
Sabun, terus shampoo apa semua gimana?
Orang kampung mana ada sih pakai sabun, yang ada tuh.
Gosoknya tuh pakai batu.
Banyak kan? Ya.
Yaudah, aku tinggal bentar ya.
Kalau sampai Naura kenapa-napa.
Tenang aja, Suheri.
Nah, anak buahku tuh gak bego.
Dia gak akan berani sama calon istriku.
Dia nggak berani kasar-kasar sama Naura.